Wakil Ketua Partai Demokrat Syarif Hasan menyebut sebagai hal yang baik jika Partai Demokrat diajak masuk dalam koalisi pemerintahan Jokowi.
Walau tidak menjelaskan rinci, Partai Demokrat telah mengagendakan beberapa langkah politik, termasuk kemungkinan melakukan pertemuan dengan Jokowi ataupun Megawati.
AHY selama ini memang merupakan representasi wakil daripada Pak SBY untuk menemui beberapa pemimpin partai politik, begitupun juga dengan presiden terpilih.
Nah, insya Allah ke depan ini mungkin Pak SBY sebagai ketua umum itu akan menjalankan tugasnya lagi sebagai ketua umum kembali, saya pikir itu.
Ketemu dengan Megawati?
Ya, kita lihat perkembangannya, mudah-mudahan kita lihat aja perkembangannya.
Berarti dalam waktu dekat ya Pak, SBY akan bertemu dengan elit-elit parpol.
Saya pikir insya Allah begitu.
Ada rencana ke situ bahwa utusan Demokrat akan bertemu kembali dengan petinggi PDIP?
Ya, semua itu rencana.
Selalu ada, ya kan. Tinggal kita lihat bagaimana perkembangan politis dan kondisi ke depan.